Jangan sampai meleng.
Kalau Nino datang ke sini ngajak Rena main.
saya berangkat ya
Kalau nama aku sampai dibawa.
Dan ini jadi.
Jadi penyelidikannya polisi.
Yang ada semua rencana aku.
Untuk cari tahu soal Rena bakal gagal.
Biar bisa dapetin bukti.
Kalau Reina adalah anak aku.
Mas, aku jadi kepikiran Mas Tino deh.
Jangan-jangan dia bawa.
Bau rambutnya Rena.
Yang dulu itu ke tempat legal itu, Mas.
Andini Karisma Putri.
Udah gak usah dibahas ya.
Gak usah dipikirin itu.
Ma, Mama kenapa?
Mama gak kenapa-napa.
Hari ini Oma nggak bisa antar.
Oma baru jemput.
Sekarang Papa dan Mama ya antarin.
Nino, apa benar kamu pakai
Jasa tes DNA ilegal.
Ini seperti bukan kamu aja.
Kamu kan gak pernah pakai cara-cara.
Tapi saat itu aku hilang akal, Pak.
Dengan pengacara, pengacara bilang butuh waktu.
Cara tercepat untuk mengetahui identitas Rena ya.
Lewat jalan belakang, Pak.
Papa minta kamu pakai cara yang resmi.
Asal kamu itu nggak melanggar hukum.
Apa kamu mau ditangkap kayak Elsa?
kamu bikin heboh lagi
Kamu mau bikin heboh lagi?
Benar kata Papa.
Mama gak mau ada polisi lagi.
Gak mau ada urusan sama polisi.
Mama udah trauma, Ma.
Nanti aku akan ketemu dengan pengacara lagi.

Lewat jalur hukum.
Walaupun lama ya.
Ya.
Ceritain begitu.
Bu Elsa. Silakan. Bu, maaf mau nanya. Foto USG.
Siang. Foto itu sudah saya kirim.
Ke alamat yang Ibu kasih ke saya.
Tapi kok sampai sekarang belum ada.
Emang Bu, dia nggak datang ke sini gitu?
Buat nemuin saya? Saya tidak tahu, Bu.
Ibu Elsa tunggu saja.
Kalau saya minjem.
Telepon sebentar buat telepon suami saya boleh?
Selamat pagi, Putri.
Selamat pagi, Miss.
Pagi Bu Andin, Pak Al, Sus Mirna. Ayo.
Kebetulan sekali ada.
Papa dan mamanya Rena. Jadi
Beberapa hari lagi ada perayaan 17.
Agustus di sekolah. Dan
Semua murid dapat tugas membuat.
Agustus bersama keluarganya.
Iya, Bu Andin, tolong direkam ya, Bu.
Aktivitas Rena, lomba bersama.
Keluarganya karena segera.
Mungkin video itu dikumpulkan.
Dan akan diputar pada saat.
Perayaan 17 Agustus di sekolah.
Terima kasih, Bu Andin.
Rena.
Masuk kelas ya.
Kelasnya sudah mau dimulai sekarang.
Semangat belajarnya ya, Nak.
Yang pintar ya.
Tolong jaga Rena baik baik ya.
Jangan sampai meleng.
Kalau Nino datang ke sini ngajak Rena main.
siap berangkat ya
Ya, Pak Bos.
Kamu udah lihat foto USG yang aku kirim ke kamu kan?
Kata dokter anak kita sehat loh sayang.
Terus udah punya kaki sama tangan.
Terus bulan depan kita udah bisa tahu jenis kelamin anak kita apa sayang.
Kalau misalkan cowok pasti ganteng banget deh kayak kamu.
Terus kalau cewek pasti mirip banget sama aku, sayang.
Kalau aku sih maunya.
Aku harus berangkat kerja.
Sayang, tapi aku belum selesai ngomong, sayang.
Kenapa kamu tega sama aku dan anak kamu?
Nanti kalau kamu udah pulang dari kampus.
Sorenya pas di rumah kita buat video untuk tugas Rena ya.
Kamu kalau misalkan mau ngundang Papa Surya sama Mama Sarah juga gak apa-apa loh.
Siapa tahu dengan mereka ikut mereka bisa happy kan, bisa senang.
Nanti aku coba teleponnya.
Semangat ngajarnya ya.
Lo tau gak? Itu tuh tentang Elsa Andinita.
Itu yang lagi rame banget, lagi jadi headline di mana-mana.
Ternyata bro, dia tuh udah bunuh orang.
4 tahun yang lalu.
Iya, gue juga lihat kok, Gir.